Kotor dan terbengkalai, dua lantai di gedung ini juga sudah tak lagi dihuni oleh para pedagang. Bahkan beberapa fisik bangunan sudah mengalami keretakan.
Aksi bersih-bersih ini dilakukan menyusul adanya temuan diduga sebagai alat pakai narkoba berupa bong dan botol miras di lantai 2.
Selain untuk menjaga kondisi gedung agar tidak semakin kotor dan terbengkalai.
Pihak kepolisian juga telah berkoordinasi dengan PD Pasar Jaya untuk melakukan pengawasan.
Agar ke depannya tidak lagi dijadikan sebagai sarang pesta narkoba ataupun tindak kejahatan lainnya.
Bagaimana kita membuat para pedagang, kemudian juga para pengunjung, orang yang membeli bisa nyaman di pasar Blok G ini.
Untuk temuan kemarin itu memang kita juga sudah koordinasi dengan Pak Camat, dengan Bu Lurah.
Hal tersebut juga kita menjadikan supaya tidak terjadi lagi ya kita bersihkan.
Sejak pandemi COVID-19 pada tahun 2020, aktivitas pedagang di Pasar Blok G perlahan ambruk hingga banyak pedagang yang akhirnya gulung tikar.
Bisa dihitung aja nih dari ujung sana sampai sini nih.
Memang makin sepi atau gimana?
Kalau ini paling yang rame seragam sekolah, bordir.
Nah, di lantai satu sendiri di belakangnya juga banyak yang tutup ya?
Tutup banyak tengah sama belakang pada tutup.
Mereka gulung tikar rata-rata atau
Iya, udah pada bangkrut.
Beberapa pedagang yang masih bertahan terpaksa menempati kios di lantai satu, itu pun hanya di bagian depan saja.
Sedangkan hampir seluruh.
Kios di los belakang sudah tak lagi berpenghuni.
Rizky Ikhtiar Yahya, Jakarta.